Saat ini seluruh dunia berpacu dengan isu perubahan iklim dan pemanasan global.
Semua lini kehidupan dituntut untuk bisa mengurangi jejak karbon yang bisa menjadi beban planet bumi.
Nah, sektor olahraga khususnya otomotif juga harus segera menyesuaikan diri agar bisa mencapai net zero emission.
Nah, lalu apa yang kita bisa harapkan dari perhelatan balap jet darat Formula E di Jakarta?
Apakah ajang Formula E ini bisa berkontribusi positif terhadap keberlanjutan lingkungan?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Juni 2022 menjadi tonggak sejarah baru.
Balap mobil Formula E digelar di Indonesia.
Balapan mobil listrik bertaraf internasional ini tidak hanya membanggakan bagi warga Jakarta.
Tapi juga jadi kebanggaan seluruh masyarakat Indonesia.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut.
Event ini membawa pesan penting bahwa warga Jakarta siap mendukung pengurangan emisi karbon.
Penggunaan kendaraan listrik roda 2 maupun roda 4 dinilai berpotensi menurunkan emisi karbon atau gas rumah kaca.
Padahal pemerintah Indonesia menegaskan komitmen mencapai net zero emission pada 2060 mendatang.
Nol emisi karbon merupakan kondisi di mana jumlah emisi karbon yang dilepaskan ke atmosfer tidak melebihi jumlah emisi yang mampu diserap oleh bumi.
Untuk mengurangi jejak karbon dan mencapai kondisi net zero emissions,
Pemerintah menerapkan 5 prinsip utama.
Di antaranya, peningkatan pemanfaatan energi baru terbarukan atau EBT.
Pengurangan energi fosil, penggunaan kendaraan listrik di sektor transportasi.
Peningkatan pemanfaatan listrik pada rumah tangga dan industri, serta pemanfaatan carbon capture and storage.
Indonesia untuk pertama kalinya menjadi tuan rumah balapan mobil listrik atau Formula E.
Tidak hanya kompetisi adu cepat, Jakarta E-Prix 2022 disebut membawa pesan penting untuk seluruh dunia.
Bahwa ibu kota kita juga bisa ikut berpartisipasi mengurangi emisi karbon di udara.
Nah, untuk membahasnya lebih dalam di studio saya sudah ditemani Ahmad Sahroni sebagai Chairman Organizing Committee Jakarta E-Prix.
Hanya sekitar seminggu lagi ya, pada tanggal 4 Juni, Formula E yang sudah lama dinanti-nantikan, diribut-ributkan, dibicarakan.
Ini masih on schedule ya, nggak akan.
Masih on schedule. Mas Roni, apa update-nya dan persiapannya sudah sampai bagaimana?
Terima kasih udah diundang.
Yang pertama, progres.
Di sirkuit sendiri sangat berlangsung cepat karena memang Formula One dan Formula E yang sangat jauh berbeda.
Persiapannya juga mereka punya waktu yang cukup singkat.
Jadi bukan Lebih singkat dari Formula One.
Nah, yang uniknya adalah tim profesionalnya si penyelenggara FIO sendiri itu punya waktu yang sangat tight.
Karena mereka bertahun-tahun dengan skema yang sama, tidak ada perubahan dengan mekanisme yang saat ini kita lihat bahwa mungkin sebulan lalu masih kosong.
Dalam kurun 2 minggu terakhir terlihat sampai begitu terbentuk.
Kalau kata bercandaan udah kayak Borobudur, tiba-tiba jadi gitu.
Karena sifatnya sistem knockdown.
Dan waktunya sebenarnya mereka itu hanya 8 hari.
Dikasih 8 hari.
Jadi waktu mereka di dunia bekerja hanya 8 hari.
Nah, kita kan pengennya buru-buru.
Semua pihak bertanya apakah ini event jadi atau batal gitu.
Iya, kita masih ada 8 hari loh di sini.
Jangan sampai.
Bayangin, 8 harinya mereka penyelenggara itu mestinya baru kerja.
Ini kita sudah terbentuk.
Ada beberapa sisi yang tinggal beberapa persen aja.
Khusus di sirkuitnya ya?
Dan sudah ini.
Sudah memadai dari segi kualitas, sudah di approve lah istilahnya.
Jadi sebelum di approve oleh FIA, FIO sudah mendesain ini duluan.
Dan melihat dari sisi teknis apakah ini race aman oleh pembalap atau tidak.
Nah, dari situlah mereka menentukan kalau desain untuk sirkuit di approval dulu. Ini.
Sudah di approve?
Approvalnya nanti pada saat hari H, homologasi namanya.
Jadi pada hari hanya baru dapat stempel, terus kalau nggak di approve bagaimana?
Jadi sebelum approval homologasi.
Mereka sudah dengan desain yang memang sesuai dengan keamanan para pembalap.
Jadi so far nggak ada masalah di situ.
Tapi untuk jalan ke situnya bagaimana? Cukup berliku-liku untuk membuat supaya betul-betul sesuai.
Tiap hari merapatkan dalam posisi bagaimana para penonton yang sedemikian untuk di dalam sirkuitnya aja.
Ini sirkuitnya, sorry, ini berapa meter ya? Ada 3 kilo?
Itu paling terpanjangnya maksimum hanya.
Hanya segitu. Jadi berapa putaran untuk kalau race?
Nah, itu biasanya tergantung nanti besok kita belum memastikan berapa lap yang akan ditempuh oleh para pembalap.
Yang pasti kan banyak dinamika di lapangan, di publik terutama, bahwa masa nggak ada latihan sih?
Masa nggak
Pakai ini sih misalnya gitu.
Ada yang menyindir bahwa orang.
Konser aja perlu check sound.
Nah, ini beda.
Nggak ada sama sekali.
Ini mereka latihannya di simulator.
Jadi bedanya antara F1 dan Formula E, mereka Formula One ada waktu 3 hari.
Dari Kamis, Jumat, Sabtu, dan akhirnya Minggu lah dia final race.
Nah, kalau Formula E ini dia datang pada saat event di hari H jam 11 dia.
Untuk melatih sekali dan jam 12 dia kualifikasi, jam setengah tiga dia balap.
Wow, jadi betul-betul memang sangat pendek ya.
Ini jadi perbedaannya seperti saat Formula One itu seperti analog ya.
Ini digital, jadi semuanya sudah dilakukan lewat simulator.
Jadi termasuk dengan sirkuit di Jakarta.
Dan hanya bukan di Jakarta dia berlaku demikian.
Jadi setiap dia ke sebelumnya di Berlin juga sama, dia tidak ada latihan.
Simulator lah latihannya dia.
Nanti habis dari Jakarta dia ke Vancouver.
Itu pun sama.
Jadi sebelum kita masuk ke apa sih sebenarnya Formula E ini dan bagaimana perbedaannya dengan Formula One.
Tapi lebih ke teknisnya sekarang dan persiapan.
Para timnya sudah tiba di Jakarta.
nanti tanggal dua puluh delapan
Lengkap dengan pendukung, komponennya semua sudah ada.
Jadi apa sekarang di mana disimpan dan bagaimana?
Disimpannya di JIS.
Di satu tempat.
Di mana itu memang tidak boleh kita melihat ke dalam.
Karena mereka sangat hati-hati.
Pada saat kedatangan dari pesawat, dikeluarkan dari pesawat.
Tim dari mereka, dari bulenya itu malah mengendarai forkliftnya sendiri.
Saking dia hati-hati takut barang-barang yang ada di dalam box itu bisa kejadian atau jatuh.
Jangan-jangan seperti waktu itu ya.
Kemudian dari segi keamanannya mereka jaga sekali.
Unboxingnya kapan dan siapa nanti yang melakukannya dan apakah
Rencana unboxingnya kalau nggak ada perubahan besok tanggal 27 di Ancol langsung.
Ini unboxing seluruhnya atau?
Karena semua pedok kita udah, pedok hari ini kayaknya jadi.
Besok para komponen dan mobilnya akan dibawa ke Ancol.
Sepertinya nggak bisa.
Nggak bisa.
Bisa ya.
Dan kalau untuk sirkuitnya itu sendiri, nanti bentuknya kan ini kan di Ancol ya, Mas Roni.
Orang bisa nanti duduknya di mana?
Ada pos dan apakah sudah ready ini stand untuk penonton?
Malah yang paling bagus dalam sisi kita nonton itu ada di grandstand.
Bukan di tempat yang VIP malah.
Jadi yang ada satu grandstand yang di sisi paling timur itu bisa melihat pada saat dia belok ada 8 belokan, itu lihat pada saat duduk.
Nah, bedanya kalau yang VIP ada AC-nya.
Kalau yang grandstand, ruang lingkup tontonannya itu lebih luas.
Dan berapa kira-kira orang yang bisa?
Di dalam sirkuit aja 20.000.
Dan tiket bagaimana, sudah?
Terutama ada beberapa yang festival sirkuit yang masih ada, beberapa aja.
Tapi untuk VVIP, VIP, Deluxe Suite, dan Grandstand sold out.
Sold out semua ya.
Streaming bisa. Streaming dan lain sebagainya.
Jadi oke, sirkuit ini berapa lama untuk dibangun, Mas Roni?
Dan apakah ada spek yang berbeda sirkuit yang khusus untuk Formula E dengan sirkuit-sirkuit untuk balap lain?
Ini seru lagi.
Karena lagi-lagi bahwa progres pembuatan sirkuit hanya butuh waktu 54.
Hari. 54 hari ini betul-betul overnight.
Di dunia lain kan itu existing jalan raya yang dibentuk.
Nah, ini kan enggak.
Dibuat dari nol.
Didesain dari awal dan dibangun dengan makan waktu 54 hari.
Tercepat di dunia.
Asal safety-nya betul-betul dijaga.
Karena kan desain sirkuitnya itu tadi kan kita approval dulu kepada FIA dan FIO.
Setelah mereka setujuin, baru kita laksanakan pembangunan.
Tapi nanti sirkuit ini bisa dipakai untuk balap setelahnya.
Setelahnya bisa digunain karena banyak kegiatan balap motor ataupun.
Mobil kecil itu di Jakarta luar biasa.
Mas Rohini, ini menarik sekali.
Tapi mungkin ya kita istirahat sebentar ya.
Masih banyak yang saya ingin ketahui.
Karena walaupun saya sebenarnya tidak terlalu hobi, tapi.
Pengen tahu juga.
Karena ini cukup heboh lah.
Dan bagi Indonesia ini untuk pertama kalinya kita menjadi host ya.
Khusus untuk Formula E ini.
Jadi Insight with Desi Anwar akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya
Ditemani Ahmad Sahroni.
Sebagai Chairman Organizing Committee Jakarta E-Prix 2022 dan Mas Roni juga sebagai pembalap dan tapi.
Juga bisa mengelola hobi dan lain sebagainya. Jadi orang bisa dikatakan tepatlah untuk menjadi ini.
Organizing committee ya. Tapi bagaimana sampai saat ini headache yang paling apa yang masalah yang
Bisa menimbulkan sakit kepala itu apa, Mas Roni? Sebenarnya ini Dalam. dalam persiapan mendadak semuanya.
Kondisi yang mungkin ketidaktahuan masyarakat pertama karena dengan Formula One itu kan dengan.
MotoGP misalnya semua orang tahu karena puluhan tahun dan orang menganggap perhelatan ini adalah.
Satu perhelatan yang mana Indonesia ini pertama kali nih.
motorsport mereka pengen tahu karena kalau kita lihat pada saat event balapnya di
Antusias bagi mereka yang suka motorsport, mereka pengen tahu. Karena kalau kita lihat pada saat event balapnya di
Sebelum di tempat sebelumnya itu suaranya itu sebenarnya nggak ada suara.
Nggak ada suara. Cuman ada speaker yang untuk mengeluarkan suara agar dia tidak sunyi sama sekali.
Jadi sama semua mobil listrik sama metodenya, cuman karena ini racing, jadi seperti.
Tamiya. Ya, Tamiya kecil ini Tamiya-nya besar. Oke, mungkin di sini kesempatan bagus untuk menjelaskan dan juga.
Edukasi, informasi mengenai perbedaan.
Dengan Formula One.
Dan Formula E khususnya bukan.
Saja dari mobilnya atau speknya.
Dan apa yang bagaimana.
Kalau berlangsung secara ketika.
Membalap, tapi dalam ini.
Tahapan-tahapannya kan ada.
Musim-musimnya lah. Ini.
Dua atau tiga kali saya menonton.
Formula dan memang bising sekali.
Tiap putaran itu dan kita hanya bisa.
Melihat dengan begitu cepat. Nah, formula.
Ini yang jelas ya pertama kali.
E-nya kan elektrik ya. Tapi apa?
Yang membedakannya? Ya, bedanya.
Kalau Formula One kan pakai bahan bakar.
Nah, kalau ini enggak.
Ini baterai. Itu yang number one.
Ya, pertama. Baterai. Baterai.
Dan baterai ini tahan berapa
Lama. Teknologi yang dibuat.
Sedemikian rupa sesuai dengan.
Balap untuk berapa.
Kali putaran dia menggunakan.
Saat dia ngerem.
Terisi dengan secara otomatis.
Makanya di sirkuit.
Tikungan yang memang.
Untuk kebutuhan mengisi baterainya.
Oke, jadi ini salah satu respectnya.
Harus ada ngeremnya banyak.
Supaya ngisi baterainya. Dengan pola.
Pada saat dia ngerem itu.
Pengisian baterainya Tapi durasi dari.
Race itu sendiri ini kan.
Paling cepat kan tentu saja yang pemenangnya.
Tapi dari maksimum waktu yang.
Ditempuh untuk
Mungkin tidak sama dengan Formula One.
Kalau Formula One bahan bakar satu kali isi.
Sekarang malah tidak lagi.
Isi bahan bakar, hanya.
Makan waktu 1 jam.
Dengan 55 kali. Berapa kali pit stop?
lima puluh lima kali putaran itu untuk
Jadi lebih pendek.
Lebih pendek. Ya, dan baterainya harusnya.
Memang Ya, memang baterainya.
Didesain sama kayak.
Lagi-lagi balik ke mobil Tamiya.
Yang didesain dengan.
Dinamo luar biasa.
Istilah kata anak sekarang tuh.
Dikilik lah, di tune up.
Dengan kondisi spek yang memang.
Memiliki standar speknya Formula E.
Tapi nggak pernah terjadi.
Misalnya lagi race terus baterainya drop.
Itu dan berhenti tiba-tiba.
Belum pernah terjadi, tapi dia.
Punya sistem yang.
Timnya pada saat ada.
Ada tim khusus yang datang.
Dia tidak semua orang boleh pegang.
Nah, itu bedanya. Jadi ada tim khusus.
Yang memang kita.
Belajar para tim yang.
Di sekeliling sirkuit.
Itu pada saat ada crash itu.
Yang megang hanya ada.
Tim khusus dari mereka.
Dan mereka bisa ganti baterai kalau diperlukan itu.
Ganti baterai pada saat.
Tidak dalam brace kalau crash. Ya.
Dan ini kalau misalnya crash juga.
Tidak akan meledak seperti ini kan?
Jadi dari safety jauh lebih aman.
Jauh, jauh, jauh, jauh.
Nah, kalau dari kecepatan itu sendiri, ini kan.
Kecepatan yang dihasilkan oleh.
Dengan Formula E ini? Apa yang kita bisa Sama cepatnya.
Jadi bisa 230 km per jam kayak gitu? Bisa.
Kalau maksimum speed.
Ya, tergantung track. Tapi ini.
Trek panjangnya 600 meter.
Kalau mobil biasa pernah saya coba.
Itu 160 km per jam.
Ini bisa 250 makin. Oh, kencang ini.
Kenceng sekali ya.
Di sinilah mungkin.
Cuman kenceng nggak ada suara. Kenceng nggak ada.
Jadi harus dibuat suara dengan ini ya, dengan.
Jadi timnya ini akan datang pada tanggal 28.
Cerita mengenai timnya itu sendiri.
Kalau tidak salah kan ada 11 tim ya, masing-masing tim.
Dan satu tim itu.
Terdiri dari dua.
Rata-rata dari mana? Eropa ya?
Eropa dan Amerika.
Eropa dan Amerika ya.
Yang pemenang sekarang dari.
Belgia kalau tidak salah.
Rata-rata pembalap banyak.
Dilahirkan dari Eropa.
Iya, karena mereka di situlah mulainya kan.
Nah, kalau dari mobilnya ini sendiri.
Formula E kan sebenarnya sudah sejak.
Tahun 2011 ya?
Berarti kan sudah ada beberapa generasi.
Mobil generasi kedua.
Generasi kedua, apa bedanya ini?
Mungkin lebih cepat, lebih canggih.
Komponen dari diffuser.
Yang berlaku di mobil tersebut.
Itu akan berubah.
Seperti Formula One kalau di tahun.
Speknya seperti ini.
Di tahun yang sekarang speknya.
Iya, kayak handphone lah.
Kan handphone, jadi ada.
Untuk yang ini nanti dia.
Keluarkan mobil generasi ketiga.
Untuk di tahun depan.
Untuk tahun depan ini.
Yang punya duit mahal.
Dan biasanya punya sponsor yang besar besar ya.
Kalau kita lihat.
Untuk satu mobil ini.
Perbedaan harga dengan Formula One besar.
Yang pasti lebih murah.
Lebih murah justru.
Beda. Kalau Formula One lebih mahal dia.
Komponennya lebih banyak.
Karena kalau di mobil yang sekarang saya punya.
itu hanya tujuh belas item
17 item.
Jadi lebih murah.
Cuman perangkat tracingnya yang menambahkan.
Lebih murah itu berapa?
Satu mobil ini bisa berapa M lah?
Kemungkinan 10 juta.
Di atas 10 juta.
Kalau Formula One kan bisa berapa 50-an.
Jadi Mas Roni sendiri sudah pernah coba ini yang.
Formula F3000 saya pernah coba.
Rasanya lebih smooth.
Yang mungkin kalau yang Formula E ini lebih ringan.
Karena dia hanya menggunakan baterainya aja yang berat.
Dinamo dengan perangkat lainnya itu kan semua karbon.
Jadi lebih sangat ringan.
Ya, jadi dan ini juga kan ramah lingkungan.
Ini ceritanya kan kita sekarang semua harus electric vehicle ya.
Dan ini adalah salah satu cara untuk menginspirasi orang bahwa kita harus pindah lah.
Yang namanya transportasi itu ke tenaga listrik.
Suka nggak suka.
Kita akan menghadapi era teknologi untuk masa depan.
Nah, sebenarnya Formula E ini kan juga dibentuk untuk meningkatkan kesadaran ini ya.
Tapi dalam perjalanannya, the seasonsnya atau musim musimnya ini apa bedanya juga dengan Formula One?
Karena ini kan sekarang sudah FIA kan sudah merupakan Grand Prix lah istilahnya.
Sistemnya sama aja sebenarnya.
Aja, nggak ada beda.
Cuman mungkin waktu-waktunya aja yang berubah.
Karena Formula E kan dengan domain.
Beda dengan Formula One.
Jadi ntar tahun depan bisa aja kota-kotanya berbeda-beda.
Jadi dalam satu season ada berapa kota?
Kita yang keberapa kota?
Kesembilan ya. Dan setelah ini pindah ke.
Ke Vancouver.
Nah, untuk pemilihannya kita harus pitching ya?
Itu langsung dari si penyelenggara FIO sendiri.
Ya biasa sama.
Kayak kita menentukan pilihan, kayak ngambil satu bola untuk dipilih.
Mana yang lebih dapat duluan dan bulan apa, itulah jadi pilihan gitu.
Kirain kita seperti olimpiade gitu.
Kita milih gitu ya, enggak.
Jadi ada pemilihan yang sangat random.
Nah, itu langsung founder yang milih nanti.
Para founder pemiliknya yang akan memilih mana-mana yang duluan dan mana yang terakhir.
Jadi bisa saja nanti berapa tahun dari sekarang kembali lagi ke Jakarta.
Untuk 3 tahun mendatang, Jakarta.
2023, 2024. Karena kontraknya 3 tahun.
Sudah berapa habis sampai saat ini?
Untuk pembangunan sirkuit.
Oh, kalau untuk sirkuitnya aja kan 60
Miliar. Ya. 60 miliar itu nggak kedengeran mahal ya?
Untuk sekelas kelas dunia enggak lah.
Untuk kelas dunia ya?
Ini kan kita ngomongnya event ini adalah eventnya negara.
Bukan event Jakarta loh.
Kalau udah ngomong negara maka unlimited.
Cuman kan penafsiran pertanyaan ke orang.
Mau ngapain buang-buang duit tuh?
enam puluh miliar misalnya
Nah, ini cara pandang bahwa kita punya multi efek.
Ini adalah eventnya negara.
Dan kita harapkan ini sirkuit ini bisa dipakai untuk event-event lain.
Dan tidak semua negara bisa melakukan event ini.
Hanya negara-negara yang punya kemampuan.
Kemampuan yang cukup bisa melakukan ini.
Semua negara pengen, tapi tidak ada kemampuan untuk melakukan event ini.
Kita break sebentar, Mas Roni.
Tapi ini sangat sangat menarik.
Dan tentu saja kita semua inginlah menjadi tuan rumah yang baik.
Untuk perhelatan internasional ini.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali sesaat lagi.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Ahmad Sahroni sebagai Chairman Organizing Committee Jakarta E-Prix.
Tahun 2022 kita menjadi tuan rumah ya.
Untuk balap Formula E.
Nah, ini kita sudah berbincang banyak ini.
Perbedaan antara Formula One yang mungkin lebih familiar.
Dengan Formula E.
Dan Mas Roni tadi juga mengatakan bahwa.
Animo ya terhadap perhelatan ini juga lumayan tinggi.
Tiketnya semua sudah sold out.
Juta setengah.
Yang paling murah?
Paling murah sebenarnya masih ada.
Cuman tidak masuk ke dalam area sirkuit.
Ada di pintu barat.
Nah, kalau yang festival sirkuit.
Itu tinggal berapa persen.
Cuma berdiri nontonnya.
Berdiri ya nggak apa-apa.
Kan nggak terlalu lama juga.
Nah, tapi yang tadi katanya bagi.
Untuk melihat yang paling bagus itu justru.
Grandstand itu berapa tiketnya harganya?
Sejutaan, sejuta setengah.
Wow, itu masih lumayan.
Tapi kalau dibandingkan kita di luar negeri.
Sebenarnya itu sangatlah murah.
Nah, Mas Roni.
Ya, kalau kita lihat kan memang animonya kan cukup tinggi.
Dan kita kan selalu bangga.
Kalau ini merupakan Jakarta lah.
Ini seolah olah kan kita menjadi bagian lah.
Dari perhelatan dunia ya.
Apa kira kira yang kita harapkan dari penyelenggaran ini kalau sukses?
Kita berharapkan dalam situasi pandemik yang kemarin berlalu.
Sebenarnya kan tanpa disengaja programnya pemerintah dengan pemulihan ekonomi nasional.
Dengan sendirinya datang berurutan dari event WSBK, Mandalika.
Sekarang ada Formula E.
Nanti ada WSBK kembali.
Ini sangatlah luar biasa.
Fenomena di dunia itu ekonominya susah untuk kembali dengan kondisi yang normal.
Tapi Indonesia berangsur angsur cepat ekonominya.
Ini menandakan bahwa Indonesia secara total masyarakatnya mau effort untuk Indonesia lebih baik.
Jadi ini bukan hanya perhelatan Jakarta saja.
Seluruh Indonesia.
Pembiayaannya juga kan masuk ke anggaran nasional.
Anggaran secara rinci adalah bagian anggarannya negara.
Bukan.
Bukan area hanya pada satu tempat saja.
Tapi kalau dari segi harga menurut Mas Roni ya memang wajar ya. Wajar.
Itu komponen terbesar ke mana jatuhnya?
Komponen paling besar itu ya sirkuit sebenarnya.
Kalau yang perangkat lain itu kan banyak tambahan untuk perbaikan dan tambahan para penonton yang kita minta.
Kita anggap saja ini kan investasi.
Kalau investasi kan kita ingin nanti kan.
kalau investasi kan kita ingin nanti kan berubah

Kalau saya lihat kan di Formula One dan di event event internasional itu kan paling penting kan sponsor ya.
Bagaimana kalau di Formula
Ini? Kira-kira sponsornya siapa saja?
Sponsor secara global sudah terlihat ya.
Tapi sponsor di lokal kemarin sudah kita mau sampaikan, cuman keburu kemalaman.
Ada beberapa perusahaan entertainment.
Terutama perusahaan entertainment yang cukup kuat untuk memberikan sponsor.
Itu aja grup entertainment itu ngasih 100 miliar.
Jadi dalam kondisi yang saat ini siap, alhamdulillah ready to race pada tanggal 4 Juni.
Ini adalah semangatnya semangat kita semua sebenarnya.
Semangat untuk Indonesia.
Bahwa dalam rangka motorsport internasional 150 negara nonton di hari.
150 negara.
Dengan ada mungkin ininya airing broadcast right-nya segala macam.
Nah, ini kalau bisa di total total dari sponsor ya, baik internasional maupun lokal.
Itu berapa banyak yang kita bisa dapatkan ya dengan menyelenggarakan satu event seperti ini?
Perhitungan lebih detailnya.
Saya nggak terlalu tahu, tapi ini sangat fantastis.
Karena dalam sehari melibatkan banyak komponen.
Terutama yang ruang kecilnya ada UMKM.
UMKM di situ ada.
Dan yang menarik adalah kita di hari itu dengan tontonan di 150 negara.
Kalau contoh di Mandalika, tontonan orangnya sampai 4 miliar orang.
Maka untuk formula ini kita rasa lebih dari itu.
Lebih dari 4 miliar.
Penontonnya lebih dari itu.
Secara streaming, broadcasting segala macam.
Ini di dunia kalau masalah motorsport ini luar biasa.
Dan ini masuk ke Jakarta juga kebanyakan dari revenue ini.
Untuk broadcast right dan lain sebagainya.
Tapi main sponsor ada?
Biasanya kan ada satu.
Main sponsor itu dari.
Nanti main sponsor di lokalnya itu yang tadi saya sebut.
Satu grup company entertainment yang ngasih 100 miliar.
Dengan yang lain-lain.
Sampai dari unsur kosmetik.
Bahwa dia mau juga ikutan yang punya brand.
Itu ikutan juga.
Memang kalau kita lihat apakah itu golf, tenis, atau seperti ini.
Ini kan yang paling ini kan mahal, ini kan event kan mahal sekali.
Tapi cocok sebenarnya untuk Indonesia.
Karena ini kan sportnya yang memang mungkin hanya segelintir orang yang tahu dan juga tertarik kan.
Tapi ada yang nggak tahu, pengen tahu.
Bagaimana perhelatan motorsport ini, Formula E terutama, suka nggak suka.
kita berhadapan dengan
Berhadapan dengan teknologi masa depan.
Yang memang semua kepala negara.
Sudah menandatangani di Paris waktu itu.
Begitu juga dengan Pak Presiden.
Ikut menandatangani untuk program.
Zero emission dan kita harus transisi semua untuk menjadi electric vehicle ya.
Masih ada dua segmen lagi.
Mas Roni, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.

With Desi Anwar pada tanggal 4 Juni.
Ya persisnya kita.
Yang ini sudah lama ditunggu.
Sudah lama diperbincangkan.
Dan sudah lama diperdebatkan.
Ini seolah olah mimpi.
Yang terhadap otomotif ini.
Formula ini merupakan.
Tapi Mas Roni, ini kan perjalanannya kan cukup.
Cukup lama ya. Tadi kita bicara.
Mengenai tantangan, kendala.
Dari segi sirkuitnya kan sebenarnya.
Tidak ada masalah.
Dan kita juga sudah dipilih.
Dan kelihatannya semua happy lah.
Dan lain sebagainya.
Tapi yang lain lainnya ini cukup mengganggu nggak?
Politiknya, ini, itunya, dan lain sebagainya.
Hambatan kan dalam sisi.
Orang ngejar dari sisi politik.
Tapi mudah mudahan di tahun depan.
Tidak ada gimmick-gimmick politik lagi.
Kita lebih senang.
Untuk event dunia ini adalah.
Event daripada kegiatan negara.
Karena ini mencakup.
Yang tadi saya sebut bahwa.
Dan perhelatan ini adalah.
Tanggung jawab kita semua.
Bukan hanya tanggung jawab saya sebagai ketua OC.
Tapi tanggung jawab bahwa.
Perhelatan ini harus disajikan.
Dan harus baik.
Tapi benefitnya ke depan.
Yang betul betul bisa dirasakan.
Bagi Indonesia dengan ada perhelatan.
Karena kita kan sering.
Hajatan internasional dan lain sebagainya.
Biasanya kita selalu.
Bagus lah dalam perhelatannya itu.
Tapi follow up-nya setelah itu mungkin tidak.
Ini bagaimana supaya
Contoh kecil waktu kemarin.
Pak Presiden ke Amerika.
Ini kan satu wujud.
Dia seorang pengusaha.
Baterai yang luar biasa.
Nah, ini.
Dorongan ini harusnya.
Ditindaklanjuti dalam konsep.
Bisnis yang memang.
Itu ada di Indonesia.
Nah, ini kita bagaimana berdayain.
Bisnis ini untuk.
Modern ke depan dengan teknologi baterai.
Ada Gelana itu yang.
Mencakup bagian dari baterai ini.
Indonesia itu banyak banget.
Dan ini adalah.
Era teknologi ke depan.
Kita udah siap nih.
Balapan Formula ini adalah.
Balapan masa depan.
Formula One itu akan berganti.
Jadi mungkin bisa saja.
Karena ya memang kita kan juga punya target.
Kalau bisa tahun 2050.
Dan kita juga punya target untuk.
Dengan bantuan internasional pada tahun 2000.
Ini jadi merupakan menurut Mas Roy.
Harusnya dijadikan bagian dari roadmap.
Untuk mengurangi emisi.
Di Indonesia dan meningkatkan.
Penggunaan transportasi elektrik.
Makanya di event hari itu.
Itu semua menggunakan elektrik.
Jadi dari gensetnya pun elektrik.
Hari itu akan.
Nanti setelahnya akan diperhitungkan.
Zero emissionnya berapa?
Dalam satu hari pelaksanaan.
Untuk program zero emission itu.
Karena mobil formulanya ini sendiri itu.
Tapi jangan-jangan penonton yang datang.
Ini kan penonton datang kan bawa pakai mobil sendiri.
Atau mau transportasi publik.
Nah, ini kan ada kontribusi.
Mobil nggak boleh? Nggak boleh masuk, mobil umum nggak boleh masuk.
Jadi mobil umum ada di.
JIExpo dan sekitarannya.
Tidak boleh ada mobil masuk.
Jadi harus jalan kaki atau ada buggy listrik?
Jadi dianterin dari ke tempat tujuan.
Jadi nggak boleh ada mobil yang berinteraksi.
Di dalam pada saat acara.
Formula E berlangsung.
Nah, tadi kan disebut di grandstand ada AC-nya.
Itu kan juga listrik.
Nah, itu pakai baterai. Oh, itu pakai baterai.
Jadi semua yang ada dalam situ.
Itu bagian daripada elektrik.
Ini menarik, ini harus betul betul dihitung bahwa.
Event ini betul betul menghasilkan emisi.
Rundown dari acara itu sendiri, Mas Roni.
Mungkin bisa dijelaskan.
Kira-kira bentuknya seperti apa?
Apakah presiden sendiri nanti karena ini event nasional.
Yang akan membuka.
Bagaimana supaya kita dapat gambaran?
Di hari H itu kita mulai buka.
Di pintu barat sampai ke.
Pintu masuk ke.
Areal sirkuit. Ada dua stage.
Untuk konser musik.
Siapa siapa aja nanti yang ditampilkan?
Saya lupa penyanyinya.
Yang pasti yang kalau ada orang Indonesia itu.
Suka dangdut, ada Wali di situ.
Penyanyi di dalamnya juga ada.
Sampai sebelum race dimulai.
Nanti setelah mulai race.
Tidak ada konser, ditiadakan.
Tapi di sisi barat masih terus berlanjut.
Kehadiran Bapak Presiden sendiri.
Sampai saat ini.
Kalau beliaunya nanti tidak ada kegiatan negara.
Insya Allah mudah-mudahan.
Beliau berkenan hadir.
Untuk dunia bahwa Indonesia.
Tapi sudah dimintakan untuk hadir.
Kalau Pak Presiden tidak bisa, siapa nanti?
Pak Gubernur yang akan membuka.
Pak Gubernur udah pasti bagian.
Dari tanggung jawab Jakarta.
Di hari. Nah, dari ininya sendiri.
Ada ketua FIA-nya sendiri datang? Oh, ada.
Ada berapa kira-kira yang datang dari internasional?
Nah, itu kalau lihat tadi di TV.
Yang tidak dijual tiketnya.
Tapi di sana adalah orang-orang yang.
Yang hadir, baik FIA.
VO dan para sponsor yang lain.
Nah, kebetulan paling.
Atau mungkin yang antusias ya.
Katanya kalau Formula E itu.
Karena ini semua kan berbasis digital ya.
Gadget itu bisa berpartisipasi juga.
Katanya lewat gadget.
Untuk fansnya atau penonton.
Bisa, bisa. Semua teknologi.
By handphone sekarang.
Nah, untuk nonton Formula One juga sama.
Jadi udah lebih canggih lah.
Lebih ringan dan lebih ringkas gitu.
Nah, kalau kita mengharapkan.
Presiden lah bisa lah.
Karena ini merupakan sesuatu.
Yang nilai jualnya kan.
Per hari ini belum ada konfirmasi.
Tapi sangat berharap.
Pak Presiden.
Apalagi jadi jam 2.
Setelahnya sampai jam.
Race itu tadi 45 menit sampai 1 45 menit.
Dengan nanti ada.
Tropi lah dan segala macam.
Yang paling krusial.
Pertama pada saat mulai.
Kita nyanyikan lagu Indonesia.
Nggak ada ini monetary. Nggak ada. Nggak ada.
Hanya trofi yang mereka buat.
Sesuai sirkuit yang ada di daerah.
Ini kan menarik.
Dia punya sirkuit seperti kuda lumping.
Jadi kalau total dengan.
Luar negerinya yang datang bersama pembalapnya.
Dan maupun yang ada di sini.
Ada berapa orang yang terlibat?
Khusus semua tim dan segala macam.
Dan dari segi safety-nya bagaimana?
Sudah mereka sangat ketat.
Sangat ketat. Mereka bawa sendiri atau kita?
Mereka bawa sendiri dengan tim perangkat yang tadi.
Kalau ada crash itu dia.
Langsung mereka yang menangani. Baik.
kalau dari kita apa yang kita lakukan
Kita hanya membantu dalam sisi teknis.
Di lapangan untuk penjagaan sirkuit.
Biasanya kan ada pit stop untuk ganti ban dan lain sebagainya. Ini nggak ada.
Ini nggak ada.
Ini langsung dia terus main.
Jadi nggak ada pit stop sama sekali, nggak ada.
Beda. Dan nggak ada suara. Nggak ada suara.
Masih ada satu segmen lagi.
Dari perbincangan kita.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih ada Ahmad Sahroni menemani saya.
Sebagai Chairman Organizing Committee.
2022. Kita bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita adalah.
Penyelenggaraan Formula E.
Yang akan berlangsung pada tanggal 4 Juni.
Sekarang ini khusus taping ini.
Kita pada tanggal 26.
Katanya pembalapnya datang pada tanggal 28.
Untuk 22 mobil.
Juga nggak terlalu jauh.
Aksesnya lebih mudah.
Sebelumnya tapi tim teknisinya sudah pada.
Sudah ada di sini kan?
Sudah melihat sirkuitnya? Sudah.
Biasanya kan banyak ngomel-ngomel bahwa.
Jadi mereka happy.
Sesuai dengan harapan.
Nah, Mas Roni.
Kalau di Indonesia kan.
Kita ada beberapa pembalap ya.
Mas Roni salah satunya.
Ada mungkin Sean Gelael.
Menggunakan momentum ini justru untuk.
Para pembalap-pembalap Indonesia supaya lebih.
Formula ini tidak ada ya? Nggak ada, belum.
Kalau tidak bersamaan waktunya dengan.
Ada balapan di luar.
Pas di tanggal yang sama.
Jadi dia nggak bisa ikut.
Diharapkan tahun depan.
Kalaupun dia nggak tabrakan dengan.
Jadwal balapan yang bersangkutan.
Semoga dia bisa ikut.
Tapi kan kalau ikut harus semua seasonnya ikut.
Bisa juga ikut season pada saat di.
Tapi bayarnya agak mahal memang.
Tapi cara menentukan pemenang terakhirnya.
Kan ada poin, pakai poin dia.
Jadi setiap kali menang.
Sama persis kayak Formula One, nggak ada yang beda.
Dan mungkin ini justru nanti ke depan akan menggantikan.
Mungkin 10-15 tahun mendatang.
Ya, harusnya lebih cepat lagi.
Jadi rencana tapi untuk.
Ini apa ya? Ini kan harus dimanfaatkan. Sebenarnya banyak nih.
Sekarang para pebalap.
Yang masih muda-muda.
Perlu sponsor dari.
Untuk mereka belajar.
Dan berlatih di luar.
Jadi supaya mematangkan.
Dan mudah-mudahan support dari negara.
Juga lebih kedepankan.
Dan ya itu tadi.
Tapi sponsorship kan harusnya kan dari brand kan.
Atau dari perusahaan.
Nah, brand kadang.
Tidak feel di situ, akhirnya dia nggak tahu.
Punya brand yang kuat.
Kita tinggal cari pembalap.
Untuk berlatih di luar.
Kira-kira biaya untuk berinvestasi untuk
Dan akhirnya bisa sampai.
Berapa yang harus di.
Di antara semua.
Paling mahal di antara semua balap.
Mobilnya saja bisa 10 juta dolar.
Terus yang lain-lain. Dan dia untuk.
Sampai ke formula aja.
Untuk tahapannya melalui.
Ini kan proses.
Proses itu yang.
Waktu berapa lama?
Tergantung yang bersangkutan.
Apakah mampu dan sponsor apakah kuat.
Timnya juga bagus.
Itu ya butuh waktu.
Nah, di Eropa mereka sudah ini ya.
Harus mereka di sana.
Secara teknis olahraganya.
Kalau Mbak Desi tahu.
Wah, itu sulit.
Dengan kekuatan untuk latihan.
Bukan hanya dilihat orang tiba-tiba datang gitu.
Jadi sebelum datang ke sini.
Ini para pembalap ini sudah.
Luar biasa. Ini mungkin ini.
Iya, betul. Ya kan, jadi.
Spot di Jakarta di Indonesia.
Ini luar biasa peminatnya.
Jadi mereka balapan.
Ya di tempatnya.
Di digital semua.
Mas Roni sendiri nggak tertarik untuk.
Kita punya simulator di rumah ada.
Tapi untuk ikut.
Formula E ini nanti ke depan? Nggak kuat.
Nggak kuat duitnya.
Nggak kuat duitnya, nggak sanggup.
Ya, paling tidak kita sekarang.
Sirkuitnya ke depan diharapkan.
Akan digunakan untuk apa?
Ada event-event yang lain.
Saya tuh ingat waktu itu ketika sirkuit Sentul dibangun.
Wah, kita akan ini.
Kalau saya lihat ini kok sedih banget ya.
Jarang digunakan untuk.
Bagaimana supaya tidak menjadi.
Kita berharap bahwa dalam.
Lanjutan itu memang tidak mudah.
Tapi harus ada.
Orang yang profesional.
Di bidangnya untuk melakukan.
Nah, butuh perawatan, maka.
Nah, IMI sudah kerjasama dengan.
Untuk bekerja sama dalam event-event.
Yang akan datang setelah Formula E.
Jadi harus ada kan. Harus.
Ada, udah ada banyak.
Nanti kita lihat nanti. Iya, seperti kita lihat kan GBK.
Ini arealnya kan selalu.
Dari segi maintenance-nya bisa.
Nggak menggunakan sirkuit Sentul ya untuk Formula E?
Untuk Sentul terlalu panjang.
Ininya, tracknya.
4,2. 4,2. Sementara ini di bawah.
Di bawah
Jadi beda ya. Beda.
Bukan sirkuit yang existing.
Seharusnya kita sebenarnya.
Bisa menggunakan jalan raya biasa juga.
Harusnya lebih menarik.
Iya, sebenarnya itu seperti di.
Tapi kenapa kita tidak ya?
Macet mungkin Jakarta.
Lain waktu mungkin juga bisa nanti.
Setelah 3 tahun kontrak di Ancol.
Selebihnya akan dilakukan di Jakarta.
Yang jelas pasti akan sangat menarik.
Bagi penonton ya.
Dan lain sebagainya.
Itu lebih menarik dan lebih hype-nya.
Lebih luar biasa.
Dengan adanya ini ya.
Mungkin apa kira-kira pesan?
Yang ingin disampaikan supaya.
Kita juga lebih antusias.
Dan melihat ini sebagai sesuatu.
Yang memiliki manfaat untuk.
Indonesia secara keseluruhan.
Dan bukan hanya.
Atau segelintir pihak.
Tapi di samping itu juga revenue.
Atau investasi yang kita.
Letakkan di sini bisa mengembalikan.
Dari secara ekonomi.
Maupun dari secara yang lain-lain.
Juga bisa jauh lebih.
Saya berharap bahwa.
Langkah kita dalam perhelatan.
Yang semua dunia.
Pasti akan berlaku sama.
Hindarilah dalam proses.
Ikut masuk dalam ranah politik.
Mari kita fokus untuk.
Saya juga berharap bahwa.
Semakin hari semakin tahun.
Untuk kepentingan bersama.
Jadi kita juga.
Tidak runtun dalam kekurangan.
Langkah ke depannya adalah.
Yuk kita bangun negara ini.
Dengan keleluasaan yang cukup.
Dengan investasi yang akan.
untuk membuat keuntungan
Dan yang pastinya untuk membuat.
Keuntungan Indonesia lebih luar biasa.
Oke, dan dukungan apa?
Kira-kira ini khusus dari pemerintah.
Yang Mas Roni sebagai organizing committee itu.
Ingin lebih mendapatkan lah dalam perhelatan ini?
Ya, yang pasti.
Dalam perhelatan ini.
Baik pemerintah pusat.
Dan para kelompok usaha.
Pengen negara ini lebih luar biasa.
Di hadapan negara lain.
Lebih besar, lebih hebat.
Dan investasinya terbuka.
Untuk mendapatkan keuntungan.
Pada masyarakat di Indonesia.
Ya, paling tidak.
Suatu event yang.
Akan berlangsung terus menerus.
Dan kita harapkan kalau sekali berhasil.
Kita bisa terus terusan.
Bisa menjadi tuan rumah.
Untuk acara acara seperti ini.
Kita juga tahun ini sebagai presidensi G20.
Jadi sebenarnya ini adalah momentum.
Yang baik untuk Indonesia.
Baik secara ekonomi dan maupun secara brand.
Inilah Indonesia bahwa.
Kita dikasih kepercayaan.
Pak Presiden sebagai presidensi G20.
Dan sebelumnya ada event-event ini.
Pamor yang cukup.
Bahwa mereka datang ke Indonesia.
Keamanan dan nyamannya Indonesia.
Ini mereka lebih paham.
Sebelum mereka datang.
Dan dia berharap.
Datangnya ke Indonesia.
Mempunyai potensi potensi bisnis.
Untuk langkah investasi.
Yang lebih besar lagi.
Untuk manfaatnya.
Dan ini juga menunjukkan komitmen kita.
Untuk mengurangi emisi.
Karena Indonesia juga memiliki target yang cukup tinggi.
Untuk mengurangi emisi gas.
Rumah kaca kita.
Dan kita harapkan.
Ini bisa menjadi bagian.
Dari pelaksanaan komitmen kita terhadap itu.
Supaya acaranya sukses.
Tidak ada halangan.
Dan ini pawang hujan sudah ini.
Karena sekarang ini.
Kadang-kadang kan bisa tiba-tiba saja hujan.
Hujan deras gitu. Iya. Tapi
Kalau hujan deras seperti itu.
Mau tidak mau harus berhenti kan?
Mereka kan punya.
2-3 jam sebelum.
Dia udah bisa.
Nilai dan dia bisa pelajarin.
Radius awan itu akan masuk.
Ke wilayah sirkuit atau tidak.
Mereka lebih profesional tentang itu.
Pawang hujan mungkin masih diperlukan.
Pawangnya Sahroni aja.
Sekali lagi terima kasih.
Sehat selalu dan sukses.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Di cnnindonesia.com dan di YouTube.
Jangan lupa, walaupun.
Kita sudah memasuki mungkin fase.
Jaga jarak, rajin cuci tangan.
Pakai masker dan hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe.